Kamis pagi, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar mengunjungi mantan Wakil Presiden Hamzah Haz.
Di kediaman pribadinya di kawasan Matraman, Jakarta Timur.
Kunjungan Muhaimin masih dalam rangka halal bihalal dan diskusi menuju pemilu 2024.
Dalam pertemuan ini Muhaimin mengaku bertanya soal cara dan perjuangan menjadi presiden ke Hamzah.
Ia mengaku masih mengincar posisi presiden, tetapi apabila rekan satu koalisinya
Yakni Gerindra sudah mantap mengusung Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Maka ia pun siap dan berjanji mengumumkan capres-cawapres usungan KKIR secara resmi. Harus banyak belajar, mendapatkan masukan, dan siapa tahu kalau tidak jadi presiden ya wakil presiden kan gitu. Kalau memang Pak Prabowo sudah mantap ya kita tentu siap aja untuk mendukung beliau.
Kita nanti akan pada saatnya secara resmi kita umumkan.